Seiring dengan perkembangan kebutuhan perempuan akan tempat khusus untuk olahraga renang,
Kini sudah banyak kolam renang khusus wanita yang nyaman dan banyak fasilitas.
Salah satunya seperti yang terletak di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini.
Kalau di sini jadi letaknya di dalam ruangan, jadi indoor, khusus hanya untuk wanita dan wanita berhijab.
Jadi tidak tercampur dengan yang bukan muhrimnya, dan mereka akan merasa lebih nyaman.
Kemudian lebih merasa aman dengan berenang di dalam sini karena semuanya wanita.
Dan airnya air hangat, karena kita letaknya di Lembang, cuacanya agak dingin, jadi kita menyediakannya air hangat.
Di sini, para perempuan bebas berolahraga tanpa khawatir lagi.
Ruangan yang tertutup menambah kesan eksklusif kolam hijab ini.
Saya lebih senang udah diadain swimming hijab ini.
Soalnya kita bebas terpisah.
Dari laki-laki, jadi kita lebih nyaman, lebih enak mau berekspresi apa pun bebas.
Soalnya hobi juga, terus nunggu waktu luang sambil ngabuburit juga.
Olahraga renang, soalnya kan menyegarkan.
Nggak kayak olahraga lain, kalau yang olahraga lain kan banyak keringat, kalau ini kan di air.
Selain itu, olahraga renang merupakan salah satu olahraga sunnah dalam.
Agama Islam.
Renang adalah jenis olahraga yang mengandalkan kemampuan bergerak di dalam air.
Olahraga ini dapat meningkatkan stamina dan memperkuat pernafasan.
Dian Permatasari, Bandung.